Senin sore, suasana duka masih menyelimuti rumah Bambang.
Orang tua bocah 4 tahun yang hilang saat dititipkan di salah satu sekolah PAUD di Samarinda.
Sejumlah rekan dan keluarga korban silih berganti berdatangan ke rumah duka.
Mengucapkan bela sungkawa.
Bambang dan keluarganya meyakini.
Jika mayat bocah tanpa kepala yang ditemukan warga di aliran anak sungai Jalan Antasari 2.
Gang 3 RT 30 Kecamatan Samarinda Ulu merupakan anaknya.
Pasalnya, pakaian terakhir yang dikenakan korban saat hilang.
Sama persis dengan mayat yang ditemukan pada Minggu pagi kemarin.
Rencananya pihak keluarga akan menggugat pihak sekolah PAUD.
Karena dinilai lalai dalam menjaga anak.
Niat saya menitipkan Yusuf di situ bukan hanya untuk dititip. Tujuan pertamanya untuk supaya dia bersosialisasi dengan teman-teman sebayanya. Siap. Itu tujuan saya sebenarnya, untuk pendidikan dia.
Kalau dari saya, itu jelas akan kami ajukan gugatan karena kan saya merasa keberatan.
Dari kelalaian tersebutlah.
Sementara itu, pihak PAUD mengaku bahwa korban hilang pada 22 November 2019 lalu.
Saat pengasuh sedang memandikan anak-anak lainnya.
Diduga korban keluar lewat pagar tanpa sepengetahuan siapa pun.
Kejadiannya mereka masih.
Menunggu antri mandi ya.
Sebenarnya ada yang ini.
Itu aja sih ya, Pak.
Karena mungkin ada bunda.
Bundanya itu fokus yang anak menangis, nggak terlihat anak itu keluar.
Artinya dia keluar sendiri artinya Bu ya?
Ya, kemudian keluar sendiri.
Karena tidak melihat.
Kondisi pagar waktu itu terbuka kan?
Pas satu saya tahu anak itu hilang.
Saya langsung lari ke depan.
Memang kondisi pagar agak terbuka sedikit.
Petugas Inafis dari Polresta Samarinda.
Dan sejumlah relawan masih melakukan pencarian terhadap organ tubuh korban yang hilang.
Dengan menyisir aliran anak sungai sepanjang 5 km dari titik lokasi penemuan.
David Andriawan, Samarinda, Kalimantan Timur.